Kita ke informasi berikutnya, rute jalur penunjang kereta api cepat Jakarta-Bandung rusak parah.
Kondisi jalan di ruas Padalarang Cisarua, Bandung Barat tersebut pun telah menjadi perhatian serius dari Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Seperti inilah kondisi Jalan Padalarang menuju kawasan wisata Lembang yang rusak dan berlubang.
Rabu siang terpantau warga sekitar berinisiatif menambal lubang-lubang yang cukup dalam dengan aspal dan alat seadanya.
Menurut warga, jalur tersebut merupakan jalur yang rawan longsor dan saat turun hujan.
Genangan air yang masuk ke bahu jalan menyebabkan banyak jalan rusak dan berlubang.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil yang melihat perbaikan jalur di Simpang Padalarang Cisarua.
Pada Selasa lalu menegaskan jika Pemprov Jabar akan melakukan perbaikan, terutama jalur Padalarang Cisarua.
Hingga kawasan Lembang karena jalur tersebut merupakan akses jalan alternatif.
Bagi wisatawan yang hendak menuju
Ke kawasan wisata Lembang dan penunjang kereta cepat Jakarta-Bandung.